Mas, aku tidak akan melakukan hal itu, Mas. Aku nggak bisa. Ibu! Amira, ya sudah, kalau ibu kamu masih tidur, kamu menunggunya.
Di rumah saya, kamu bisa tidur dulu, istirahat dulu, mandi. Ya.
Amira ya. Percuma saja dari tadi.
Kamu teriak, tapi buktinya sampai sekarang nggak ada satupun orang yang
Buka pintunya. Ya, nanti kita kembali lagi.
Bagaimana? Ya? Pak, saya nggak mau nunggu lagi, Pak. Saya mau ketemu sama ibu saya sekarang juga. Saya nggak mau nunggu lagi. Aku nggak akan biarin anak aku tinggal di rumah penjahat itu.
Sekarang aku akan bawa pulang dengan cara apa pun.
Bawa kembali Amira ke sini.
Karena aku nggak rela melihat Prabu dekat dengan Amira.
Anak kandungnya yang udah susah payah aku pisahkan selama ini.
Mas, saya mohon, Mas, jangan gegabah.
Saya takut nanti Prabu Wijaya mencelakai kamu, Mas. Aku nggak peduli sama keselamatan aku, Tari. Aku hanya butuh Amira kembali lagi ke rumah ini. Oh, Mas!

Kayaknya Mas Iksan pingsan.
Tadi terbentur pot itu.
Bisa. Saya harus ke rumah ibu saya sekarang juga, Pak.
Enggak, Amira. Kita pulang ke rumah saya dulu.
Pak, tapi kenapa?
Kita pulang dulu ke rumah saya.
Besok saya antar kamu ke
Bapak ini kenapa sih, Pak?
Bapak tuh seolah-olah nggak pengen kalau saya tuh ketemu sama ibu saya sendiri.
Bukan begitu, Amira.
Tiba-tiba mendadak gak enak badan.
Lebih baik kita pulang ke rumah saya dulu ya.
Besok saya antar ya.
Pak Prabu, kalau memang Bapak nggak pengen misahin saya sama ibu saya.
Berarti sekarang juga Bapak izinin saya buat ketemu sama dia, Pak.
Bapak kalau pengen pulang ya pulang aja sendiri, saya nggak apa-apa kok.
Amira, kamu keras kepala sekali sih.
Saya bilang kita pulang dulu ke rumah saya. Kamu mengerti kan?
Pak, tolong Pak, cepat ke sini.
Ada apa nih, Dek?
Saya nggak berhasil mencegah Amira ke rumah Utari.
Saya harus segera susul Amira ke sana.
Mas Iksan sudah 2 jam ini nggak sadar-sadar juga.
Kamu tenang aja, Utari.
Kalau dalam waktu setengah jam Iksan gak sadar juga.
Kita bawa dia ke rumah sakit.
Ibu, ini Amira. Amira kangen banget sama Ibu.
Ibu, Amira pengen balik lagi ke rumah ini, Bu.
Amira pengen tinggal sama ibu.
Bu, Ibu, ini Amira. Amira kangen banget sama Ibu.
Amira, sudah Amira.
Mungkin ibu kamu belum sampai ke sini.
Saya yakin banget ibu saya pasti udah di sini.
Pak, Bapak ingat kan?
Yang ditumpangi ibu saya 3 jam lebih cepat dari bus kita, Pak.
Tasya udah sekarang udah di rumah, Pak.
Ibu buka pintunya, Bu, ini Amira.
Amira, Amira, sudah, sudah.
Kamu jangan teriak-teriak, nggak enak sama warga di sini.
Kita kembali lagi, bagaimana?
Pak, mungkin aja ibu saya masih tidur.
Dia pasti udah di dalam, Pak. Saya yakin banget.
Makanya sekarang saya pengen bangunin ibu saya.
Ibu, ibu, ibu bangun, Bu. Ini Amira, Bu.
Amira, dengar saya. Kalau ibu kamu itu masih
Mas, itu Amira sama Prabu Wijaya, Mas.
Sekarang saatnya mengambil Amira kembali dari tangan Prabu.
Sekarang saatnya menggagalkan Prabu merawat anaknya sendiri.
Utari, ayo cepat keluar.
Tunggu apa lagi?
Ambil Amira dari tangan si Prabu.
Ini kesempatan kamu.
Jalannya cuma satu. Sebelum
Kita harus segera melakukan operasi. Saya mohon bantu saya supaya anak saya bisa dioperasi. Enggak, Mas. Aku tidak akan.
Itu, Mas. Aku nggak bisa. Ibu! Amira, ya sudah, kalau ibu kamu masih tidur,
Kamu menunggunya di rumah saya.
Kamu bisa tidur dulu, istirahat dulu, mandi.
Dari tadi kamu teriak.
Tapi buktinya sampai sekarang.
Gak ada satupun orang yang buka pintunya.
Ya, nanti kita kembali lagi.
Ya. Makanya kamu nunggu lagi, Pak.
Saya mau ketemu sama ibu saya sekarang juga.
Saya nggak mau nunggu lagi.
Ibu dengar Amira, Bu, ini Amira.
Utari, ambil Amira.
Sebelum Amira dibawa pergi sama Prabu.
Tolong suruh Amira pergi, Mas.
Suruh dia kembali lagi ke rumah Prabu Wijaya, Mas.
Kenapa kamu suruh aku supaya Amira pergi dari sini?
Apa kamu nggak dengar?
Dia nggak mau sama Prabu Wijaya.
Dia mau tinggal di sini sama kamu.
Utari kenapa suruh aku supaya Amira pergi dari sini?
Aku itu udah janji sama Prabu Wijaya.
Kalau aku mengingkari janji itu, Mas.
Dia pasti menghina aku, Mas.
Dia pasti membuat aku menderita.
Mas kan tahu Prabu Wijaya itu orangnya jahat, Mas.
Aku takut, Mas, kalau aku mengingkari janji itu.
Pasti dia melakukan hal yang buruk pada Amira, Mas.
Tolong suruh Amira pergi ya, Mas.
Kita pulang dulu.
Ibu di dalam kan, Om?
Amira pengen banget ketemu sama ibu, Om.
Ibu kamu nggak ada di dalam.
Om, ibu di dalam kan, Om?
Amira pengen banget ketemu sama ibu, Om.
Ibu kamu nggak ada di dalam.
Kan kamu udah tahu.
Ibu kamu itu disuruh pergi sama orang ini.
Ngapain ke sini?
Ibu kamu nggak ada di sini.
Ibu pasti di dalam kan, Om?
Amira yakin ibu di dalam.
Bu, Mila pengen ketemu sama.
Mila.
Jangan kamu berani sentuh dan sakiti dia lagi.
Wah, wah. Ada apa ini?
Kok tiba-tiba sok pahlawan begini?
Setelah ayahnya kamu bunuh.
Sekarang anaknya dimanja-manjain.